Dan untuk mengetahui seperti apa suasana gelaran Piala Oscar kali ini, sudah ada reporter dari VOA, Gandira Pratama di Dolby Theater, Los Angeles, Amerika Serikat.
Ya, selamat malam waktu Los Angeles. Mas Gandira, ini ada cerita menarik apa nih dari Oscar
Tadi kan kalau dari informasi sebelumnya, red carpet itu diganti dengan champagne carpet. Ini kenapa nih, Mas?
Wah iya, jadi halo pertama sama sorry maaf. Halo Alfian, halo Sarah, apa kabar? Semuanya hopefully semuanya baik-baik aja ya.
Saya berada di Hollywood Walk of Fame. Jadi Anda bisa lihat di bawah saya ada nama-nama bintang-bintang Hollywood yang ternama dan legendaris di bawah saya.
Dan Dolby Theater ada di belakang saya situ, Anda bisa lihat iklannya Oscars 95.
Dan mengapa mereka memilih colornya jadi berubah ya? Ini sebuah move yang sangat controversial.
Tetapi menurut akademisi
CEO katanya supaya lebih luxurious.
Dan memang red carpet ini atau champagne color carpet adalah oportunitas untuk menunjukkan berbagai pakaian dan busana mewah oleh aktris dan aktor Hollywood.
Dan katanya mungkin ya pakaian mereka itu lebih kontras dengan warna champagne color, jadi bisa lebih stand out lah.
Oke, nah Gandira, kalau menurut Gandira sendiri, sebenarnya bagaimana sih sebenarnya film-film atau persaingan film-film yang masuk dalam kategori the best movie?
di ajaknya di ajak oscar ke sembilan puluh lima ini
Ya, jadi ada tiga.
Well, semuanya sebenarnya di kategori Best Picture itu berpeluang besar sekali untuk menang.
Jadi makanya tahun ini tuh sangat interesting, sangat menarik kategori Best Picture.
Tapi ada tiga film yang diunggulkan oleh para ahli film yang akan menang tahun ini.
Yang pertama adalah Everything Everywhere All at Once dengan 11 nominasi.
Yang dibintangi oleh aktris Malaysia Michelle Yeoh.
Dia menoreh sejarah tahun ini sebagai aktris Asia ke-7.
Keturunan Asia pertama untuk menerima nominasi Oscars.
Selain itu juga ada Banshees of Inisherin dengan 9 nominasi yang sudah menangkan Golden Globe for Best Musical Comedy.
Selain itu juga ada All Quiet on the Western Front dengan 9 nominasi yang bercerita tentang Perang Dunia Pertama dan realitas medan perang yang suram.
Dan film itu sudah menangkan BAFTA for Best.
Tapi selain itu juga ada film-film yang box office.
Jadi tahun ini Academy Awards mengikut sertakan film-film yang sukses secara komersial.
Dua film itu adalah Top Gun Maverick dengan 6 nominasi.
Dan juga Avatar Way of Water dengan 4 nominasi.
Dua film ini mengumpulkan sebanyak 3,5 miliar dolar.
Yaitu dua film terlaris tahun ini.
Dan juga ini pertama kali The Academy Awards mengikutsertakan dua sequel di kategori Best Picture.
Selain itu juga ada beberapa film yang berpeluang untuk memberi kejutan tahun ini.
Karena Oscars mempunyai sejarah untuk memilih film-film yang mengenai tokoh-tokoh di dunia entertainment yang sangat terkenal.
Seperti ada Fabelmans dengan 7 nominasi yang mengenai autobiografi Steven Spielberg.
Dan sudah menangkan Golden Globe for Best Drama.
Dan juga ada Elvis yang mempunyai 8 nominasi.
Yang bercerita tentang The King of Rock yang dibintangi oleh Austin Butler.
Yang sudah menerima nominasi Best Actor tahun ini.
Dan film itu sudah mengumpulkan sebanyak 280 juta dolar.
Oke, Dira, ini ada kontroversi apa nih tahun ini?
Apakah masih ada kritikan dari para Oscar snub?
Iya, jadi yang kontroversi pertama adalah para penggemar Top Gun tuh kecewa.
Karena Tom Cruise tidak menerima nominasi tahun ini.
Dia sebelumnya sudah meraih 3 nominasi tetapi belum pernah menang.
Selain itu juga isu keragaman kembali dikritik di tahun ini.
Sebagai contoh, di kategori aktris terbaik tidak ada aktris berkulit hitam.
Walaupun ada banyak expert ahli film yang berkata kandidat ini layak menerima nominasi.
Seperti ada Viola Davis dengan Woman King.
Selain itu di kategori sutradara terbaik tidak ada sutradara perempuan yang menerima nominasi.
Walaupun film-filmnya sukses seperti ada Sarah Polley dengan Women Talking.
Chinonye Chukwu dengan film Hak Sipil Till.
Dan juga di kategori Best Original Music ada lagu-lagu yang masuk Billboard Top 100 tapi tidak menerima nominasi.
Seperti lagunya Taylor Swift, The Weeknd, dan juga Selena Gomez.
Dan yang terakhir saya ingin berkata adalah kontroversi mengenai presenter-presenter Oscar.
Tahun ini ada 23 kategori Oscars yang akan diumumkan secara live.
Dan salah satu presenter tersebut adalah Donnie Yen.
Dia adalah aktor martial arts yang sudah membintangi berbanyak film seperti Ip Man, Star Wars, dan akan membintangi John Wick 4 bersama Keanu Reeves.
Nah, ratusan aktivis dan netizen menandatangani sebuah petisi untuk melepaskan Donnie Yen sebagai presenter.
Karena dia membuat beberapa komentar pro Cina.
Kalau kita tahu yang bikin banyak penasaran selain busana-busana yang dikenakan oleh para artis.
Kemudian bagaimana atau siapa saja meraih Oscar.
Tentunya orang tuh jadi penasaran gitu ya.
Dengan Oscar itu selalu identik dengan goodie bag-nya.
Nah, gimana nih dengan goodie bag tahun ini?
Kira-kira ada yang menarik nggak dari goodie bag yang nantinya akan dibagikan kepada seluruh pengunjung yang hadir dalam di Dolby Theater ini?
Wah, pastinya semuanya menarik sekali di goodie bag ini.
Karena semua peraih nominasi akan menerima goodie bag.
Dan tas ini dicirikan oleh kemewahannya dan juga keragamannya.
Seperti ada pengalaman di lokasi terpencil.
Tapi mewah, makanan premium gourmet, ada operasi kosmetik, pakaian dari desainer internasional terkemuka.
Dan perawatan kecantikan.
Nah, tahun ini tas hadiah itu sebanyak seharganya itu melebihi 100 ribu dolar.
Atau sekitar 1,5 miliar rupiah.
Dan katanya bisnis-bisnis harus bayar 4.000 dolar hanya untuk memuat produk mereka ke dalam tas tersebut.
Dan antara lain isinya ada sebidang tanah di Australia.
Ada liburan mewah.
Kanada dan juga ke pulau di Itali.
Aku mau banget tuh pengen ya, baking ke sana.
Dan juga ada layanan restorasi rambut.
Dan juga hadiah mewah lainnya.
Oke, ini kayaknya nggak cuma Gandira doang nih yang pengen ya.
Kita juga pengen nih mendapat goodie bag dari Oscar ke-90.
Apalagi dapat tanah ya.
Ini kita juga akan menunggu ya siapa saja nih yang akan membawa pulang Piala Oscar tahun ini.
Terima kasih untuk laporannya Gandira Pratama, reporter VOA.
Selamat bertugas kembali.